Supaya dia baik-baik aja nanti. Kalau doa mah udah pasti, Pak. Tapi hati gue aja yang gak tenang. Apa gue bantuin mereka aja ya, biar Raya nggak bete lagi. Tapi Raya pasti bakal ngelarang gue kalau dia tahu gue mau ngomongin masalah mereka sama Mondi.
Gimana kalau kita main ke bengkel aja?
Ya lagian lo ya, ada-ada aja deh.
Bisa-bisanya mobil nyokap lu tuh nabrak cuma gara-gara tuh cewek PHO doang.
Kan gue juga gak tahu.
Mau ngerjain, mau nakut nakutin si Reva.
Taunya gue yang kena.
Aduh, pasti biaya perawatannya mahal deh.
Secara kan ini mobil mewah, Sil.
Aduh, udah deh Olin.
Kalau soal masalah itu lo gak usah khawatir.
Karena kan Papa Benny kasih gue duit jajan yang banyak banget.
Soan deh lo mentang-mentang sekarang udah jadi anaknya.
Iyalah, harus dong.
Karena kalau bisa ya.
Papa Benny tuh harus gue bikin sayang.
Sampai-sampai saking sayangnya dia mau beliin gue mobil yang jauh lebih mewah daripada mobilnya cewek PHO.
Biar besok-besok pas mau ke kampus gue ada tebengannya.
Tenang aja, gue gak akan lupa sama lo.
Kan papa lagi di sini, jadi kita bisa kerjain tuh cewek PHO abis-abisan.
Oke. Eh, kenapa sih?
Ini tuh bukannya Mika sama Gary ya?
Hah? Gary sama Mika serius lo salah lihat?
Enggak, itu di belakang lo lihat deh.
OMG, jahat banget sih si Gary. Aduh.
Baru juga dia putus sama Tata, eh udah jalan lagi sama Mika.
Gue yakin nih, Gary pasti habis putus sama Tata mau langsung PDKT tuh sama si Mika.
Makanya kan udah mendingan lo sekarang fotoin terus lo kirimin ke Tata biar dia nggak ngarep lagi tuh sama Gary. Iya.
Sekarang gue kirim dulu ke Tata.
Ternyata gak nyangka kalau misalnya Handsome Gary milih nyerah gitu aja.
Handsome Gary gak mau perjuangin hubungan kita lagi.
Kamu itu udah bukan kayak my handsome Gary yang Teteh kenal.
Kenapa sih main sama Gary?
Ternyata My Handsome Gary lagi jalan sama Mika.
Kenapa sih Mas Kok jadi kayak gini sih?
Apa jangan-jangan karena Mika itu jago naik motor ya?
Terus Mika gabung ke klub warrior.
Kalau misalnya bener karena itu, mendingan saya udah beli motor aja terus saya belajar naik motor.
Tata gak mau kalau misalnya My Handsome Gio itu suka sama Mika terus jadi putus beneran sama Tata.
Enggak mau, enggak mau.
Gak boleh, gak boleh. Tunggu aja.
Tidak bisa naik motor dan tidak jadi gabung klub Warrior.
Sil, Tata udah nge-read WhatsApp gue, tapi dia nggak typing untuk ngebales chat gue.
Itu tandanya sekarang dia lagi kepanasan kebakaran jenggot tuh pasti tuh anak.
Ya biarin aja rasain, biar dia bete sekalian.
Sekarang apa? Cowoknya kan yang genit ke cewek lain. Bete juga kan dia.
Mau ke mana tuh ya si Gary? Aduh.
Gak tau lagi berduaan kayak gitu.
Sil, Sil, Sil. Mendingan sekarang lo ikutin Gary.
Biar kita punya bukti ke Tata kalau si Gary itu bukan temenan doang sama Mika.
Iya, oke, bentar, bentar.
Mau ke mana sih mereka?
Aku masih belum bisa terima.
Persahabatan apa kayak begini?
Di mana letak kepercayaannya?
Ya putus dia sama Tata. Kenapa gue yang kena gegas?
Kok Gary bisa sampai cemburu gitu?
Ya gua sama kayak lu.
Cuma temenan doang.
Ya memang ini bukan salah lo.
Cuma Gary salah paham sama lo.
Teman-temannya Tata tuh banyak gitu.
Temen yang mana yang lo maksud?
Mereka nggak bisa ngehibur Tata di saat galau.
Yang harus lu tahu, si Ladun Olin.
Mereka cuma bisa ngomporin dan nyuruh Tata untuk ninggalin Gary.
Dan itu yang gue jaga.
Ini menurut gue nih, Yan.
Emang momennya aja yang nggak tepat.
Gary kan tahu kalau dulu lu suka sama Tata.
Jadi dia mikir tuh, kalau lo ngambil kesempatan.
Gue bukan tipe cowok kayak gitu ya.
Tenangin diri dulu ya.
Gue masih bisa lihat orang.
Isi hati orang kita nggak tahu, Yan.
Kayak gitu ke gua? Hah?
Kagak, cuma temen doang.
Udah.
Kalau lo gak tau apa lo gak usah sembarang nuduh.
Itu cuma salah paham, Yan.
Karena gue gak salah paham.
Di saat temen gue ngebutuhin diri gue untuk jadi teman curahan hatinya.
Cuma mau ngejaga hubungan baik mereka.
Gak asik emang Wario.
Lebih baik gue pergi dari sini.
Eh, itu nggak apa-apa.
Ian pergi, dibiarin gitu aja.
Udah.
Biarin dia pergi.
Biar dia tenang.
Percuma kita kasih tahu.
Makin runyem yang ada.
Lo tau Ian kan?
Udah dong, Ray, jangan manyun terus kayak gitu ah.
Yang penting kan lo doain Mondi.
Supaya dia baik-baik aja nanti.
Kalau doa mah udah pasti, Pak.
Tapi hati gue aja yang gak tenang.
Apa gue bantuin mereka aja ya?
Biar Raya gak bete lagi.
Kalau dia tahu gue mau ngomongin masalah mereka sama Mondi.
Gimana kalau kita main ke bengkel aja?
Lagian gue juga ada keperluan sih.
Mau gue temenin gak?
Kayaknya gue beneran harus ngobrol nih sama Mondi.
Kalau emang gak memungkinkan.
Baru gue minta bantuan Boy buat beresin masalah mereka.
Gue baru aja putus.
Tiba-tiba gue harus lihat sahabat gue sendiri deket-deket sama Tata.
Mereka ngobrol berduaan.
Tau deh ngomongin apaan.
Kan tadi pas gue liat si Ian sampai ngerangkul-ngerangkul bahunya Tata gitu.
Olin, mereka ngomong apa sih?
Gue gak bisa denger nih, kurang dekat kita.
Sama lagi, gue juga gak kedengeran.
Gak usah, daripada nanti kita ketahuan.
Mendingan lo sekarang fotoin terus kirim ke Tata biar dia kepanasan.
Ide yang bagus.
Itu yang bener, yang bener.
Ya, sabar, tenang aja. Gue itu adalah fotografer handal.
Jadi momennya pasti dapet.